Kemarin yang diceritain sama ibu siapa namanya?
Nah, itu gimana?
Kalau lo udah cocok ya, udah kawin aja buruan.
Mak, Mina mau minta tolong sama emak.
Besok emak temenin Minah ya.
Mak ke rumah.
Kak.
Kalau sama emak kan Bu Puput segen.
Jadi emak bisa ngatur Bu Puput.
Iya, ini kan juga usulan dari emak ya.
Iya, besok gue ke sana, gue nemenin lo.
Kalau gitu Mina pulang dulu ya, Mak.
Senyum-senyum kenapa, Bang?
Kenapa senyum sama lu lah.
Kelihatan tambah.
Abang yang bener ah.
Bener, lu tambah.
Abang lihat-lihat, adek ini makin cantik aja ya.
Enggak ah, literally Indri biasa aja kali.
Aduh, bibirmu, Dek.
Adek mau ke mana sih, ha?
Lihat nggak pakai seragamnya mau sekolah lah.
Aduh, adik ini cetus sekali mulutnya, bah.
Lagian abang itu suka kayak gitu kalau ngelihat yang bening-bening kayak ade ini.
Suka grogi abang.
Apaan sih?
Ah, adik kayak gitu terus mukanya.
Ya udah, abang antar aja ya.
Gak usah, Bang, makasih.
Indri udah janjian sama temen Indri.
Aduh, udahlah abang antar aja lah.
Daripada adek capek kan panas kayak gini.
Oke, kalau gitu abang duluan ya.
Abang tambah lagi nasinya ya.
Ntar mau dimasakin apa buat makan siang?
Apa aja deh. Ya.
Tante masakin ya.
Malu kayak dikit.
Hari ini Empi pulang agak sore ya, Pak.
Kemarin yang diceritain sama ibu siapa namanya?
Kawin aja buruan.
Gue ke laundry dulu.
Hati-hati ya, Bang. Iya.
Itulah, Mak.
Yang Mina omongin semalam.
Dari Ibu Puput.
Makanya Minah nih buru-buru masak.
Kalau Ibu Puput udah datang, udah deh.
Begitu lu kerja yang lain.
Gue yang masak.
Nggak apa-apa nih, Mak, lanjutin.
Makasih, makasih.
Hebat si Mamat bisa mendamaikan Bang Muhid sama Bang Rizal.
Bang Muhyidd sudah berdamai sama Bang Rizal.
Oh, bagus deh.
Dompet ketinggalan lagi.
Gak jadi belanja deh.
Mau pulang dulu ya.
Dompet ada di tangannya.
Mungkin dompet yang lain.
Orang kaya dompetnya banyak.
Gitu ya orang kaya.
Gue beliin sarapan buat lo.
Abang baik banget.
Kita kan temen.
Lu juga baik sama gue.
Lo cobain deh, enak.
Terima kasih, Bang.
Udah jalan deh.
Kan udah baik sama lo.
Eh, bukannya berantem?
Malahan orang kampung bilang Bang Muhid sama si Loyo pakai pelukan segala.
Sekarang lo telepon dia, lo bilang sama dia.
Lo mau nganterin makanan buat dia makan siang.
Lo tanya tuh dia mau dimasakin apa?
Kok malah ini sih yang disuruh ngantar makanan?
Ini pasti ada apa-apanya kalau Muhid sampai ngebaikin si Rizal.